Kita ke informasi selanjutnya.
Mantan Menteri BUMN Dahlan Iskan terancam menjadi tersangka dalam kasus korupsi pelepasan aset PT Panca Wirausaha milik Pemprov Jatim.
Dahlan diduga terlibat pengambilan keputusan saat menjabat sebagai direktur utama.
Kejaksaan Tinggi Jawa Timur akhirnya meningkatkan status penyelidikan menjadi penyidikan terhadap kasus dugaan korupsi pelepasan aset PT Pancawira Usaha.
Yang merugikan negara ratusan miliar rupiah.
Peningkatan status ini dikeluarkan atas dasar bukti permulaan yang cukup sehingga Kejati dapat mengeluarkan surat perintah penyelidikan.
Dengan dikeluarkannya sprindik, mantan Menteri BUMN Dahlan Iskan kini terancam menjadi tersangka.
Pasalnya Dahlan saat itu menjadi dirut PT Pancawira Usaha.
Dalam waktu dekat Kejati akan memanggil dan memeriksa Dahlan Iskan.
Dahlan disinyalir terlibat dalam pengambilan beberapa keputusan terkait pelepasan sejumlah aset PT PWU.
Setelah penyelidikannya didalami, sudah ada bukti permulaan sehingga kita naikkan ke penyidikan.
Dalam kasus PWO ini informasinya Pak Dahlan juga bakal dipanggil ya, Pak?
Nanti kita lihat, semua yang terlibat pasti dipanggil.
Dahlan Iskan diketahui dalam kurun waktu tahun 2000 hingga 2010 merupakan direktur utama PT PWU.
Saat menjabat, Dahlan diduga melakukan penyelewengan termasuk pelepasan sejumlah aset.
kejati juga menanggung penyelidikan
Kejati saat ini sudah memeriksa beberapa orang saksi, termasuk Dahlan Iskan yang telah dua kali dipanggil namun tak pernah hadir memenuhi panggilan.